Jadi ini merupakan jendela, window of opportunities.
Untuk kita memanfaatkan satu presidensi untuk menunjukkan kekuatan kita.
Dalam ranah anak muda kita, dan yang kedua, kita siap untuk menjadi energi.
Untuk seluruh negara G20 dalam mendorong akselerasi pembangunan dunia ini.
Butuh anak muda lain untuk membantu pemerintah mempercepat akselerasi pencapaian pendidikan ini.
Apa peran anak muda? Perannya adalah dirikanlah pusat-pusat belajar sebanyak-banyaknya.
Setidaknya untuk mengajarkan literasi baca tulis dan literasi matematika kepada anak-anak di pedalaman.
Dan hal ini juga didukung oleh program Kemendikbud saat ini. Kalau kita tahu ada program Kampus Mengajar.
Di mana Kemendikbud mendorong anak-anak mahasiswa Indonesia.
Untuk menghabiskan satu semester atau bahkan satu tahun untuk mereka bisa mengajar.
Di daerah-daerah pedalaman membantu saudara-saudara kita di sana.
Saya optimis. Kalau bicara Indonesia, saya selalu optimis.